Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 73B Tahun 2000.
Tentang pengangkatan anggota Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pengganti antar waktu sisa masa jabatan tahun 2019.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya.
Memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Ke-1, mengangkat Saudara Indrianto Senohaji.
Sebagai anggota Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pengganti antar waktu sisa masa jabatan tahun 2000.
Kedua dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 28 April 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat.
Yang telah ditentukan.
Pengucapan sumpah jabatan.
Anggota Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di hadapan Presiden Republik Indonesia.
Demi Allah, saya bersumpah.
Bahwa saya untuk melaksanakan tugas.
Ini.
Langsung atau tidak langsung.
Dengan menggunakan nama atau cara apa pun juga.
Tidak memberikan atau menjanjikan sesuatu apa pun.
Kepada siapa pun juga.
Saya bersumpah bahwa saya.
Untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu dalam tugas ini.
Tidak sekali-kali akan menerima langsung atau tidak langsung.
Dari siapa pun juga.
Suatu janji atau pemberian.
Saya bersumpah bahwa saya.
Akan setia kepada dan akan mempertahankan.
Serta mengamalkan Pancasila sebagai dasar negara.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Serta peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Bagi negara Republik Indonesia.

Saya senantiasa akan menjalankan tugas.
Dan wewenang saya ini dengan sungguh-sungguh, seksama, objektif, jujur, berani, adil, tidak membeda-bedakan jabatan, suku, agama, ras, gender, dan golongan tertentu.
Dan akan melaksanakan kewajiban saya dengan sebaik-baiknya, serta bertanggung jawab sepenuhnya kepada Tuhan Yang Maha Esa, masyarakat, bangsa, dan negara.
Saya bersumpah bahwa saya senantiasa akan menolak atau tidak menerima atau tidak mau dipengaruhi oleh campur tangan siapa pun juga.
Dan saya akan tetap teguh melaksanakan tugas dan wewenang saya.
Yang diamanatkan undang-undang kepada saya.